Aksi balas dendam tawuran pelajar yang berbuntut penyerangan sekolah di Bogor.
Terekam kamera telepon genggam milik warga.
Tampak puluhan pelajar gabungan mendobrak pagar gerbang sekolah.
Hingga melempari gedung dengan batu dan kayu.
Dalam rekaman kamera telepon genggam terlihat puluhan pelajar dari berbagai sekolah.
Mendobrak pagar SMK Yapis Kota Bogor, Jawa Barat, Jumat pekan lalu.
Para pelajar lantas berhamburan merangsek masuk ke dalam area sekolah.
Dan melempari kelas dengan batu dan kayu.
Beruntung warga sekitar membubarkan aksi balas para pelajar ini.
Bahkan seorang pelaku yang ditangkap sempat menjadi bulan-bulanan emosi warga. Kebiasaan.
Sementara akibat kejadian ini sejumlah fasilitas gedung seperti laboratorium,
Ruang guru, hingga parkiran kendaraan rusak porak-poranda.
Sedikitnya 9 orang pelajar diamankan.
Ke kantor Polsek Tanah Sareal.
Aksi penyerangan itu merupakan buntut tawuran di wilayah Citeureup.
Yang menyebabkan seorang pelajar tewas dan 6 lainnya terluka parah.
Muhammad Juanda, Bogor.